Video diduga berisi percakapan Ketua Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Selatan Wahyu Iman Santoso.
Terkait kasus yang menjerat ex-Kadif Propam Ferdy Sambo viral.
Komisi Yudisial menelusuri kebenaran video viral tersebut.
Lantas bagaimana perkembangannya, kita akan bahas bersama juru bicara Komisi Yudisial Miko Ginting.
Selamat malam, Pak Miko.
Selamat malam, Mas.
Pak Miko, ini sejauh ini sudah sampai di mana penelusuran dari KY mengenai video viral tersebut?
Dan apakah konteks dan juga motif dari beredarnya video ini sudah terlihat sejauh ini?
Ya, Komisi Yudisial sudah memperoleh dua cuplikan video ya.
Dari apa yang diunggah melalui platform TikTok ya, oleh akun, dua akun tepatnya.
Yang sifatnya pseudonim atau menggunakan identitas yang tidak asli begitu ya.
Nah, ini saya perlu gambarkan untuk juga menggambarkan bagaimana kompleksitas penelusuran.
Yang akan dilakukan.
Nah, bisa dibayangkan kan ada video, cuplikannya saja, kemudian dia upload atau diunggah melalui platform TikTok.
Oleh akun yang tidak jelas identitasnya.
Nah, ini kan juga jadi satu tantangan berarti.
Oleh karena itu tadi yang seperti cuplikan yang di awal, saya sampaikan bahwa Komisi Yudisial akan menggunakan.
Peran ahli ya untuk kemudian menguji validitas dari video ini.
Termasuk juga menelusuri video ya, kalau ini memang cuplikan video.
Seperti juga diakui oleh pihak.

Nah, ini kan juga perlu kita lihat agar terlihat gambaran yang lebih utuh dari dialog yang terjadi di video tersebut.
Itu yang pertama. Jadi ada aspek teknikalitas yang akan ditelusuri, begitu ya.
Tapi di sisi yang lain juga ada aspek motif dan konteks.
Nah, ini kan jadi penting, misalnya siapa yang kemudian merekam video tersebut.
Kemudian dengan tujuan apa, siapa pengunggahnya.
Dengan tujuan apa, kapan kemudian direkamnya.
Begitu itu kan juga perlu ditelusuri lebih lanjut ya.
Jadi kita juga mengharapkan publik untuk mengamati proses di Komisi Yudisial.
Agar ini berjalan sesegera mungkin sifatnya, meskipun tadi saya katakan ada kompleksitas.
Terkait dengan penelusuran dari aspek teknikalitas.
Dan kedua ya itu juga sulit juga dalam konteks menelusuri.

Anda mengatakan bahwa akan melibatkan ahli begitu ya. Pihak mana saja atau ahli mana saja yang akan dilibatkan dalam penelusuran?

Kita tentu memiliki beberapa ahli ya yang selama ini memang bekerjasama dengan Komisi Yudisial.
Dalam melakukan pengawasan hakim, terutama dalam membuktikan dugaan-dugaan pelanggaran kode etik dan pedoman perilaku hakim.
Jadi ada ahli yang kita libatkan, terutama ini dari latar belakang forensik digital.
Dan kemudian yang kedua, kita juga terbuka kemungkinan untuk berkoordinasi dengan pihak-pihak lain.
Ya, misalnya pihak kepolisian untuk kemudian menelusuri ya.
Lebih lanjut misalnya ketika kita menemukan ada indikasi indikasi tindak pidana.
Kita juga kemudian membuka kerjasama dengan apa, terbuka kemungkinan dengan kerjasama dengan Mahkamah Agung misalnya begitu ya.
Untuk melakukan penelusuran terhadap hal ini lebih lanjut. Nah,
Untuk pemanggilan hakim, ini perlu saya tegaskan bahwa di Undang-Undang Kekuasaan Kehakiman.
Hakim yang dilaporkan sekalipun ke Komisi Yudisial.
Maka Komisi Yudisial sebisa mungkin tidak.
Memeriksa yang bersangkutan ketika perkaranya sedang berlangsung.
Nah, kenapa? Karena kita perlu menjaga kemandiriannya kan, untuk kemudian tidak diintervensi selama perkara sedang berlangsung.
Nah, ini yang kemudian kita juga akan tempatkan.
Bukan mungkin bukan pemeriksaan ya, tapi pemanggilan atau permintaan klarifikasi atau permintaan keterangan begitu ya kepada yang bersangkutan.
Nah, itu akan kita tempatkan di opsi yang terakhir atau the last resort ya dari upaya Komisi Yudisial untuk mendapatkan konteks yang lebih utuh dari video ini.
Miko, dari teman-teman Komisi Yudisial termasuk Anda begitu ya.
Apakah Anda bisa melihat ini bahwa sebagai bentuk intrik yang mungkin bisa terjadi pada hakim yang menangani kasus-kasus besar?
Karena sebelumnya Menko Polhukam Mahfud MD sempat menduga bahwa video itu merupakan upaya teror terhadap hakim.
Tanggapan Anda seperti apa?
Ya, saya tidak bertendensi untuk kemudian mengambil kesimpulan terlalu dini ya, Mas.
Karena kita perlu menelusuri video ini lebih lanjut.
Apalagi ini kan masih cuplikan ya.
Kita perlu menelusuri gambaran utuh dari video ini gitu.
Misalnya kalau cuplikan ini hanya misalnya 15 detik satu video, kemudian 15 detik lagi di video yang lain. Nah,
Video ini seberapa panjang sebenarnya?
Dan konten apa yang dibicarakan di video tersebut kan itu juga perlu ditelusuri.
Agar kita melihat misalnya satu, apakah ada kemungkinan-kemungkinan dari video tersebut ada indikasi misalnya dugaan pelanggaran kode etik dari hakim.
Nah, itu kan perlu kita buktikan juga kan, perlu kita telusuri.
Atau yang kedua, justru kalau tidak ada misalnya dugaan pelanggaran kode etik gitu ya.
Nah, apakah ada misalnya dugaan-dugaan perbuatan yang merendahkan kehormatan hakim dalam bentuk intimidasi, dalam bentuk intervensi, dan seterusnya gitu.
Nah, untuk sampai pada kesimpulan itu tentu kita harus melihat gambaran yang utuh dari video ini.
Nah, gambar yang utuh dari video ini tentu itu dengan bantuan ahli tadi ya.
Dan kemudian kalaupun ahli kemudian tidak mendapatkan gambaran yang utuh itu.
Kita akan bekerja sama dengan beberapa pihak lain gitu.
Oke, baik. Pak Miko, apa yang akan dilakukan oleh Komisi Yudisial jika memang videonya terbukti dan Wahyu Iman Santoso terbukti melanggar etik?
Ya, pertama kita tidak bisa mengambil kemungkinan-kemungkinan sedini mungkin ya, karena tentu akan ada proses penelusuran yang lebih utuh.
Namun sebenarnya proses di Komisi Yudisial itu adalah proses etik, gitu ya.
Jadi proses etik itu berbeda dengan proses penanganan substansi perkara.
Jadi penanganan substansi perkara itu berlanjut terus. Hari ini kan misalnya ada proses pembuktian ya.
Kemudian nanti setelah pembuktian ada proses apa tuntutan, lalu kemudian ada pembelaan, lalu ada putusan.
Nah, proses itu akan berjalan terus, gitu ya. Dan kita harus menghormati dan mendukung kemandirian hakim untuk memeriksa dan memutus substansi perkara ini.
Itu yang pertama. Tapi ada juga area yang lain tadi, area etik, yaitu area di Komisi Yudisial gitu ya.
Nah, ini ada beberapa.
Rambu-rambu yang kemudian kita perlu perhatikan.
Misalnya soal tadi ya, bahwa Komisi Yudisial tidak mungkin memeriksa hakim yang sedang memimpin jalannya persidangan.
Misalnya gitu. Berarti kan kita harus menunggu adanya putusan terlebih dahulu begitu kan? Nah, itu satu hal.
Kedua, misalnya tidak hanya selalu dari sisi pengawasan.
Pengawasan itu kan ketika ada dugaan pelanggaran kode etik dan pedoman perilaku hakim.
Nah, tapi ada tugas lain tadi kan, tugas advokasi hakim untuk kemudian mencegah perbuatan-perbuatan yang merendahkan.

Tindak lanjut.
Untuk memutuskan apakah yang area mana yang kemudian lebih memenuhi begitu ya.
Itu ketika kita harus mendapatkan gambaran apa video ini secara lebih utuh.
sehingga kita bisa menganalisis ya kontennya lebih dalem

Pak Miko, ini ada kemungkinan juga kak bahwa beredarnya video ini sebagai bentuk indikasi juga untuk intervensi dari kerjanya hakim?
Ya, itu tadi saya.
ya itu tadi saya katakan saya tidak
Terlalu dini karena.
Tentu ini masih ada proses yang apa yang.
Berjalan begitu ya.
Penelusuran yang dilakukan oleh Komisi Yudisial gitu.
Nah, tahapan pertama yang kita lakukan.
Tentu menelusuri dulu.
Kemudian kan paling tidak kan ada tiga hal tadi ya.
Videonya itu sendiri begitu ya.
Dalam arti audio visual yang termuat.
Di dalamnya begitu. Kemudian yang kedua.
Narasi dan teks yang kemudian juga.
Dibubuhkan dalam video itu yang kalau kita lihat.
Secara sekilas ya, secara mata awam.
Pendengaran awam kan tidak berhubungan dengan.
Suara yang atau apa audio.
Yang kemudian diperdengarkan ya.
Dan dibubuhi juga dengan.
Musik-musik yang keras untuk menimbulkan noise.
Gitu ya. Yang ketiga juga ada suara.
Perempuan ya atau pihak lain. Nah, ini kan.
Juga perlu kita telusuri apakah ini.
Hakim atau bukan hakim.
Apakah memang ada di ruangan tersebut.
Apakah kemudian suara itu memang
Benar-benar ada atau memang ditempel belakangan.
Nah, itu yang perlu kita telusuri lebih lanjut.
Lagi-lagi Komisi Yudisial.
Itu akan memutuskan langkah.
Tindak lanjut kalau.
Sekali lagi kalau penelusuran.
Terhadap aspek teknikalitas itu sudah selesai.
Dilakukan dengan bantuan ahli gitu ya.
Kemudian yang kedua, motif dan konteksnya.
Juga sudah terlihat begitu.
Oke, Pak Miko, ini dengan
Beredarnya video ini, apakah ada langkah
Khusus juga dari Komisi Yudisial.
Jelang putusan dari kasusnya Sambo.
Dalam upaya untuk mengawal persidangan.
Serta mengawasi majelis hakim.
Ya, pertama dari awal memang perkara ini.
Kan dijadikan prioritas ya.
Oleh Komisi Yudisial, tentu dengan
Karena skala dan magnitude dari apa.
Perkara ini gitu ya. Kalau.
Mas Reza gitu pergi ke wilayah terluar.
Dan terpencil. Kebetulan saya apa.
Sering dinas ya.
Keluar keluar daerah seperti itu.
Yang dibicarakan memang kasus ini, begitu.
Nah, itu terlihat sekali.
Bagaimana perhatian masyarakat terhadap kasus ini.
Itu satu. Oleh karena itulah kemudian.
Komisi Yudisial menentukan bahwa perkara ini.
Sebagai perkara yang dipantau secara prioritas.
Nah, dari awal kita memantau.
Dari hari ke hari, dari sidang.
Ke sidang begitu ya. Ada dua bentuk.
Tim yang kita turunkan, satu tim.
Yang apa kasat mata begitu.
Yang memang memiliki identitas terlihat.
Di persidangan membawa kamera perekam.
Dan seterusnya. Tapi ada juga tim-tim.
Atau tidak terlihat atau tidak bisa.
Diidentifikasi apakah dia dari Komisi Yudisial.
Atau lagi dari mana gitu ya.
Nah, ini kan untuk mengawasi.
Satu perilaku hakim, tapi juga perilaku-perilaku.
Pihak lain yang berkaitan.
Dengan apa kemandirian hakim gitu.
Nah, ini bentuk perhatian serius.
Dari Komisi Yudisial. Bahkan di awal.
Kita juga sudah menawarkan misalnya apakah.
Diperlukan upaya untuk Komisi Yudisial.
Safe house misalnya, pengawalan.
Khusus dan sebagainya macam. Nah, itu kan.
Kemudian hakim menyatakan belum perlu.
Begitu ya di awal. Nah, ini kan juga.
Bentuk dari bagaimana Komisi Yudisial.
Memandang penting sekali untuk menjaga.
Putusannya pada akhirnya, Mas Reza ya.
Itu basisnya adalah
Kepercayaan publik terhadap hakim.
Nah, kepercayaan publik itu hanya
Dapat ditentukan oleh kemandirian hakim.
Dalam memutus. Nah, itu tanggung jawab kita bersama.
Untuk menjaga kemandirian hakim tersebut. Gitu.
Baik, kita tunggu.
Bagaimana apa pun hasil penelusuran.
Dari Komisi Yudisial nanti dan harapannya.
Adalah ini tidak mempengaruhi bagaimana.
Vonis ke depannya. Terima kasih sudah bergabung.
Bersama kami juru bicara Komisi Yudisial.
Miko Ginting. Selamat malam, salam sehat.
Salam sehat, terima kasih, selamat malam.